Terima kasih Anda masih bersama kami.
Euforia kemenangan Timnas U16 di Piala AFF terus berlanjut.
Brylian Aldama, pemain tengah tim nasional U16.
Senin siang mengunjungi sekolah SMP-nya di Sidoarjo.
Brilian berbagi kebahagiaan dengan memberikan jersey timnas.
Serta berbagi pengalaman.
Sementara pelatih Fahri Husaini akan menambah pemain.
Guna persiapan Piala AFC September mendatang.
Pasca memenangkan Piala AFF U16.
Pemain timnas U16 Brilian Aldama Senin siang.
Berkunjung ke sekolahnya dahulu di SMP Negeri 2 Sidoarjo.
Sontak kehadiran Brilian Aldama menjadi rebutan para siswa.
Serta guru untuk sekedar berfoto bersama.
Brilian juga membagikan pengalamannya untuk menambah semangat.
Para adik-adiknya untuk mengikuti jejaknya.
Berjuang mengharumkan nama bangsa.
Ini kan sekolah saya waktu SMP, Mas. Saya ya hitung-hitung main-main lah. Kan sekolah ini udah yang pertama waktu seleksi itu sekolah ini yang ngasih dispensasi sampai saya sejauh ini.
Pada kesempatan ini juga, Brilian membagikan hadiah.
Untuk para adik kelasnya seperti yang dilakukan oleh.
Bagi adik kelas yang bisa menjawab pertanyaannya.
Akan mendapatkan jersey tim nasional.
Yang telah ia tanda tangani.
Sementara meski telah berhasil menjadi juara dalam gelaran.
Piala AFF U16 2018, pelatih Fahri Husaini terpaksa harus
Merombak 23 pemain inti Timnas Indonesia U16.
Fahri juga kembali membuka peluang bagi para pemain muda.
Berbakat umur 16 tahun untuk dapat bergabung dan.
Memperkuat tim nasional Indonesia.
Hal ini dikarenakan adanya kebijakan baru dari
AFC terkait batas umur pemain.
Ini yang mungkin jadi masalah kami juga. Ketika ada regulasi yang dikeluarkan oleh

Di Piala Asia bulan September nanti adalah.
Yang sudah kita dapatkan pada saat kualifikasi.
Dengan kebijakan baru ini, dapat dipastikan tim nasional.
U16 Indonesia tidak akan lagi diperkuat banyak pemain.
Di antaranya duet Bagas Bagus.
Dan Ernando Ari, kiper timnas yang menjadi penentu kemenangan.
Dalam laga final Piala AFF U16.